Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo dan Mahfud MD mengaku siap berhadapan dengan Gibran Rakabuming Raka pada Pilpres 2024 mendatang.
Yang resmi diusung oleh Koalisi Indonesia Maju untuk mendampingi Prabowo Subianto sebagai bacawa pres.
Semua warga negara punya hak ya untuk turut serta dalam sebuah kontestasi.
Jadi selamat, mudah-mudahan kita akan bertanding fair, sehat, dan menyenangkan.
Mahfud yakin tidak akan ada penyalahgunaan wewenang untuk memobilisasi suara Gibran meskipun berstatus anak sulung dari Presiden Joko Widodo.
Siap nggak untuk Oh iya Pak, hadapan dengan.
Harus siap, kita harus siap.
Walaupun usianya masih muda begitu, Pak Mahfud?
Hingga saat ini, baru paslon Ganjar Pranowo, Mahfud MD, dan Anies Baswedan.
Dan Muhaimin Iskandar alias Caimin yang telah mendaftar ke KPU.
Mereka mendaftar pada Jumat 20 Oktober lalu.
Kini KPU memastikan berkas pendaftaran kedua paslon tersebut telah dinyatakan lengkap.
Selanjutnya KPU akan melakukan verifikasi atas berkas tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.